Usah be, makasih. Saya buka puasanya pakai kue kering aja. Oh, ya.
Udah kalau gitu dua-duanya buat lu dah. Tat, lu udah sampai di rumah Titin? Hah? Ya.
Lo kenapa kagak telepon dulu sih? Kasih surprise. Belum ada.
Ada aja pakai mau kasih kejutan segala. Yang ada elu yang terkejut.
Apa? Emak. Kenapa? Marahin Tati. Buka puasanya pakai kue kering aja, Be. Iya.
Ojak sama si Tati ke mana?
Kayak kelihatan. Lagi pergi ke rumah saudaranya. Oh, berarti ntar lu.
Buka puasa sendirian dong. Ah, udah biasa kagak.
Apa-apa, Be. Gue temenin.
Kagak usah repot-repot, Be.
Repot, Mai. Gak usah. Usah deh, Mai, usah. Rame, Pak. Dibungkus aja ya.
Udah tuh. Kang Tisna, sini bareng Laras. Iya, Neng.
Dimarahin bapak. Ceritain aja. Alia.
Tapi Bagas kagak bisa.
Nangkep. Tapi Ntar tong temenin.
Sengaja. Tadi malam Bagas mecahin gelasnya Bapak.
Makanya kalau main bola di lapangan, jangan di.
Di dalam rumah. Kan di lapangan banyak orang.

Ada uang pas aja? Ada, tapi udah buat beli bubur, Bang. Wih,

Sebelumnya 12. Nah, tuh nomor 13. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yang, lo telepon aja dah. Punya nomor teleponnya nggak?
Lagi di mana?
Tadinya Tati mau main ke rumah.
Buat buka puasa bareng.
Oh gitu, iya nggak apa-apa. Titinnya lagi nggak di rumah, Bang. Lagi di rumah.
Saudara suaminya buka puasa bareng. Mai, lu tahu kagak? Apa, Be? Si Kasman.
Kasman mana? Kasman, itu tukang cendol temennya Sindin. Oh, emang kenapa dia,
Be? Dia belum lama, Mai, kenal perempuan. Terus dia samperin tuh keluarga perempuan.
Ditodong suruh kawin. Jadi bingung dah dia tuh sekarang kudu bagaimana.
Iya ini, Neng, tiba-tiba ngajak bapak aja ke rumah makan Padang. Sekali-kali atuh, Pak.
Hebat Kang Tisna. Neng Laras bisa aja. Laras juga nanti kalau udah kerja pengen ngajak orang.
Tua Laras makan di luar. Ulu ulu Neng, jangan ngajak makan di luar, dingin.
Ya, makasih. Ojek dong, Bang. Maaf, saya lagi nggak ngojek, mau buka puasa. Justru karena sebentar lagi mau buka puasa.
Saya harus cepat sampai di rumah.
Lantar kalau saya buka di jalan gimana?
Tapi kalau saya di sini.
Mas Pur, jangan nolak rezeki.
Kagak usah be, makasih.
Saya buka puasanya pakai kue kering aja.
Oh, ya udah kalau gitu dua-duanya buat lu dah.
Tat, lu udah sampai di rumah Titin?
Ya, lo kenapa?
Kakak telepon dulu sih?
Lu mah ada-ada aja pakai mau kasih kejutan segala.
Yang ada elu yang terkejut.
Marahin Tati, katanya kenapa nggak nelpon dulu.
Gimana lagi, udah lewat.
Mudah-mudahan sampai sebelum beduk.
Cucu saya yang lempar bolanya ketinggian.
Jadi kena gerobak lo.
Gas, Bapak kan udah bilang jangan main di depan rumah.
Udah kagak usah dilanjutin marahnya.
Loh, emang kenapa Pak Haji?
Pas? Pas. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nih, buat situ.
Yang bener, Mas. Iya, ini untuk buat buka puasa, Mas.
oh udah di infected
Kang Tisna, kok sama kuahnya aja?
Ini sama sayur.
Juga.
Koneng. Tuh. Bapak mah pengen sama.
Kong buka di mana?
Di rumah Mamae.
Ya, Bobby bukannya sendirian dong.
Yang kue yang mau lo bawa nggak boleh dibuka emang?
Ya jangan, Bang, itu kan kue bakal jualan.
Ya udah dah, langsung nasi aja.
Maaf ya, Bang.
Kita jadi buka puasa di sini.
Lebaran juga belum.
Yang kalau dipikir-pikir.
Kita makan berdua di taman gini romantis juga ya.
Romantis apaan, Bang? Banyak nyamuk.
Kan malu kalau dilihat orang kayak orang pacaran.
Ya kita mah gak apa-apa, kan kita udah sah.
Kecuali yang masih pacaran, kagak boleh begini.
Jualan lo pasti laku kali ya, Mai?
Kuenya enak begini.
Seperti itu.
Lu beneran kagak mau nih, Mai?
Kagak, udah Babe makan aja sendirian.
Lu di mana sih?
Sampai jumpa.